Kementerian Perhubungan berencana untuk mengeluarkan peraturan menteri yang melarang penerapan diskon untuk semua jenis transportasi online, baik ojek online maupun taksi online.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi menyatakan tidak seharusnya diskon diterapkan dalam bisnis transportasi online karena dikhawatirkan akan membunuh usaha-usaha sejenis.
Dilansir dari cnnindonesia.com, Budi Karya menyatakan saat ini banyak diskon diberikan oleh pihak ketiga atau mitra bisnis dari penyedia aplikasi online.
Ia menambahkan adanya diskon dalam jangka panjang akan membunuh usaha-usaha transportasi sejenis yang ada.
Penghapusan diskon juga dilakukan untuk menghindari praktek predatory pricing.
Dalam waktu dekat, Kemenhub akan memanggil OJK, BI, dan Komisi Pengawas Persaingan Usaha atau KPPU untuk membicarakan penghapusan diskon ini.